Saya cucu ketiga dari Mimi Rasinah.
Dan sebagai ahli waris dari Mimi Rasinah langsung.
Dan saya keturunan yang ke-11 setelah Mimi Rasinah.
Dan saya di sini sebagai ketua sanggar.
Atau yang sebagai penanggung jawab sanggar tari topeng Mimi Rasinah.

Mimi Rasinah atau Rasinah adalah satu-satunya penari topeng.
Yang gigih memperkenalkan tari topeng Indramayu hingga mendunia.
Bahkan hingga usia senjanya.
Ia terus membawakan tari topeng yang mengantarnya ke berbagai belahan dunia.
Mimi Rasinah menjadi ikon tari topeng Indramayu sejak 1970-an.
Ia wafat pada 7 Agustus 2011.
Kini roh menari sang maestro sudah merasuk ke jiwa sang cucu.
Airly Rasinah adalah cucu ketiga Mimi Rasinah.
Sekaligus ahli waris tari topeng Indramayu sejak 8 Maret 2008.
Ya, dalam tradisi tari Indramayu,
Pewarisan kesenian tari seolah bersifat wajib.
Saat ini kelangsungan tari topeng Indramayu diamanahkan kepada Airly.
Di atas lahan seluas
Sanggar terbuka tari topeng Mimi Rasinah dibangun.
Tepat di samping makam sang maestro.
Di Desa Pekandangan, Indramayu.
Setiap Jumat dan Minggu.
Puluhan murid berlatih menari dan bermain gamelan di sanggar tersebut.
Para murid cukup membayar biaya pengganti Rp15.000 setiap pertemuan.
Sementara itu, Airly membebaskan biaya bagi anak yatim dan keluarga tidak mampu.
Sanggar Tari Topeng.
Rasina sendiri berdiri pada 30 November
Dan itu yang lama dan kemudian berkembang.
Dan muncul sanggar yang baru atau perkembangannya.
Itu kita berdiri pada 13 November 2013 kemarin.
Dan kami

Kita untuk wadah atau tempat belajar untuk menetaskan regenerasi muda.
Karena kita di sini di samping untuk belajar menari,
Kita juga ada belajar seperti melukis topeng atau membuat topeng.
Atau sebagai gimana manajemen untuk penjualan.

sebagai penjualan airly memiliki kekuatan yang sangat besar
sebagai penjualan airly memiliki kekuatan yang sangat besar
Pada hari yang cerah itu, sekitar pukul 11 siang, para murid sanggar ditemani orang tua mereka.
Berdatangan ke sanggar memakai kostum dan aksesori tari.
Riasan wajah medok berkarakter khas penari Indramayu pun menghiasi para penari.
Tak ketinggalan Airly.
Hari itu ia pun mengenakan kostum tari yang selalu dipakai saat tampil di panggung mana pun.
Airly tidak memiliki pakem riasan wajah.
Ia merias sendiri tanpa bantuan perias wajah.
Airly sengaja memanfaatkan waktu dan tempat di pusat kota seperti di Tugu Perjuangan.
Tujuannya adalah memotivasi murid sanggar supaya siap tampil di tengah keramaian.
Inilah didikan Sanggar Tari Topeng Mimi Rasinah.
Regenerasi penari topeng terus berlangsung di sanggar.
Penari topeng berusia 6 hingga 14 tahun sudah mahir berlenggak-lenggok.
Tidak lupa pula nayaga atau pemain musik gamelan.
Suara gemung, kendang, bonang, ketuk lengkap dengan gong.
Lantang mengiringi penari topeng di bawah terik matahari.
Airly tidak pernah bermain-main mengajari muridnya menari.
Sebab Airly tahu betul merekalah yang akan menjadi penerus sekaligus memelihara tari topeng Indramayu dari masa ke masa.
Tarian yang mereka mainkan adalah tari topeng kelana yang menggambarkan seseorang yang suka berkelana untuk menemukan jati dirinya.

sebelumnya mereka berpengalaman untuk mencari jati dirinya

Hahaha.

Topeng berwarna merah tua dengan mata membelalak dan berjenggot menunjukkan watak angkuh serta kejam.
Para penari tampak menjiwai tarian kelana tersebut.
Nari topeng Kelana 1.
Susah nggak belajar menari?
Kenapa suka menari?
Cita-citanya Adi mau jadi apa nanti? Cari.
Menari bukan hal yang mudah bagi anak-anak.
Airly terus memutar otak demi menggandeng penari dan membuatnya terus bersemangat dengan cara memadatkan durasi tarian.
Awal-awalnya kan tarian topeng kan semuanya panjang ya, durasinya semuanya itu 30 menit, 25, 45 menit.
Jadi kalau dulu saya sendiri belajar itu sampai ada merasa kejenuhan karena dari A sampai Z semuanya harus dipelajari.
Dan saya bisa itu tahun.

Apalagi dulu kan tidak ada namanya audio, tidak ada namanya handphone yang canggih seperti sekarang.
Saya dulu latihan hanya pakai ketukan tangan dan langsung pakai live juga.
Saya bolak-balik karena memori orang kan kalau dikasih pelajaran A sampai Z nggak pernah di dikit-dikit kan mungkin menerimanya lama.
Tapi saya dengan saya menerima ilmu dari Mimi.
Dan saya juga dibekali dengan education kan, kuliah di dunia seni, wah ini bagus juga kalau kita kemas gitu kan.
Tari topeng tradisional ini berjaya sejak 1960-an.
Bukan hanya taraf nasional, tarian ini sudah dikenal di mancanegara.
Maka tak aneh melalui tarian ini, kebudayaan menari di Indramayu terjaga.
Tentunya sangat bermanfaat ya, terutama topeng Mimi Rasinah ini apalagi sudah memiliki sanggar ya.
Dan bisa diundang pentas di mana-mana.
Itu merupakan wisata budaya, ya tentunya akan memberi dampak terutama pariwisata Indramayu dan juga ekonomi kerakyatan juga ya.
Ada dampak positifnya.
Gimana rasanya anak kecil diinjak-injak pas 12 malam.
Nangis kan saya kan karena takut di kuburan.
Waktu itu kan.
Diinjak-injak badannya, saya suruh telungkup kan, suruh tengkurap ya, terus diinjak-injak selama 7 kali kan, tiap malam Jumat. Menari bukan hanya gerakan fisik, tetapi merupakan panggilan jiwa. Menari adalah roh kehidupan Airly. Tak pernah terbersit dalam ingatan, ia akan menjadi ahli waris mutlak.
Menjadi ahli waris tentu memikul tanggung jawab yang besar.
Masih melekat dalam benak saat ia menceritakan bagaimana Mimi mendidiknya menjadi penari.
Dan memang saya juga berterima kasih kepada Mimi ya, sebelum dia kena stroke waktu saya kecil juga ada ritual-ritual lain.
Jadi misalkan suruh berpuasa, saya yang diinjak-injak di, kalau dibilang kita perapatan di apa ya?
Perapatan itu pas ada pemakaman umum, jembatan-jembatannya gitu, itu kan 7 Kliwon.
Itu 7 Kliwon jam 12 malam kita diinjak-injak.
Gimana rasanya anak kecil diinjak-injak pas 12 malam.
Nangis kan saya kan karena takut di kuburan.
Waktu itu kan diinjak-injak badannya, saya suruh telungkup kan, suruh tengkurap ya.
Terus diinjak-injak selama
7 kali kan, tiap malam Jumat.
Belum ritual mandi, mandi purnama.
Kalau mulut juga dimandiin karena perempuan satu-satunya waktu itu ya.
Dibilang kalau orang Jawa itu, kalau orang kita di Indramayu katanya kalau anak perempuan satu-satunya harus membuang kebel katanya gitu.
Ya saya ngikutin aja, walaupun rasa hati sedikit menolak, tapi ya harus gimana saya ikutin.
Duri dan kerikil tajam menemani perjalanan hidupnya.
Menghidupkan sanggar tari topeng Mimi Rasinah bukan perkara mudah.
Dahulu muridnya hanya 2 hingga 3 orang.
Bertahun-tahun Airly tenggelam dalam dunia tari.
Niatnya sungguh sederhana, mengajak anak-anak di desanya membawakan tari topeng.

Airly percaya perjuangannya tidak akan sia-sia.
Puluhan juta rupiah ia keluarkan demi sanggar.
Kini sudah hampir 20 tahun Airly berpeluh membesarkan sanggar ini.
Sudah ribuan penari muda lahir dari sanggar ini.
Terus bisa nari dari panggung ke panggung, bisa nyari uang sendiri.
Ya, Mbak Arli kalau ngajar anak-anak tuh orangnya sih baik ya.
Tapi kalau udah ngajar murid-muridnya gitu.
Keras gitu. Harus benar-benar harus fokus gitu. Nggak apa ya, nggak main-main gitu.
Denyut kehidupan Sanggar Mimi semakin jelas.
Tidak hanya menari, ia seakan memberi kekuatan lahir pada sanggar ini.
Untuk orang-orang di sekitarnya.
Ya, berbicara tentang tari topeng tentu berbicara mengenai pemahat topeng.
Dialah Wargana, perajin topeng-topeng ini.
Melalui jemarinya yang kreatif, pria berusia 30 tahun itu mengukir topeng khas Indramayu secara mendetail.
Wargana mengaku mulai membuat topeng sejak 19.
Pria yang akrab disapa Gana ini menghabiskan waktu seminggu untuk membuat satu topeng.
Adapun kayu yang digunakan perajin adalah jenis jaran.
Kayu tersebut dipilih karena semakin tipis, semakin mudah karakter topeng dibentuk.
Tentu melalui topeng-topeng di sanggar ini, Gana mendapat penghasilan.
Yang berkarakternya kan beda-beda peminatnya.
Ya hasilnya ya lumayan gitu. Sekitar 900 gitu kayak.
Selain itu, ada cerita dari Bapak Wata, seniman sulung sekaligus satu-satunya murid Mimi yang tersisa.
Pria berusia 48 tahun ini menjadi salah satu ikon Nayaga sekaligus pengisi suara dalang pada pertunjukan Airly Rasiman.
Ia masih ingat betul bagaimana rasanya menjadi murid Mimi.
Saya berusaha ngikuti gerakan gayanya Mimi seperti apa, genitnya seperti apa itu.
Alhamdulillah bisa mensupport Mimi lebih semangat lagi.
Oh, di kala Mimi kalau udah menginjak tari kelana seperti atau kelana full.
Kalau udah bahasa, kalau udah masuk itunya kayak seperti apa ya, kayak aura-aura mistisnya sih.
Udah kalau udah masuk ngelodra, ngelodra tuh, wah semangatnya gitu.
Seperti bukan sosoknya Mimi, Masya Allah.
Sanggar ini seolah tidak pernah sepi.
Tepat di sisi kanan sanggar terletak ruang.
Aksesori sederhana berukuran 3 x 4 meter.
Ruangan ini menyimpan kostum tari topeng lengkap dengan berbagai aksesori dan pernak-pernik detail lain.
Gampang lah gitu, istilahnya nggak perlu ribet-ribet nyari ke sana ke sini.
Apalagi kan kalau nyari kostum tuh kadang-kadang rata-rata ke Cirebon gitu, jauh.
Udah gitu kan ongkosnya juga lumayan.

Kalau ke sini kan murah, paling ongkos bensin aja.

bukan air lirah sinar
Bukan air liras.
air lirah sinar jika semangatnya mengendur
Nama besar ahli waris tari topeng Indramayu membuatnya terus bersemangat.
Meskipun kini jumlah murid sanggar aktif mencapai ratusan.
Airly tetap hadir menjadi pengajar tari di berbagai sekolah.
Bahkan saat ini, kesenian menari termasuk muatan lokal wajib di sekolah di Indramayu.
Dari sanggar kemudian mengajarkan juga di beberapa sekolah-sekolah dasar di Indramayu gitu.
Bagaimana perjalanan untuk mengenalkan tarian ini kepada anak-anak gitu, Mbak? Ya.
Awalnya ya banyak lika-likunya ya, karena kita juga mengajarkan ke sekolah-sekolah itu tidak mudah ya.
Karena banyak kriteria yang harus kita tempuh dan juga peminatan dari sekolah itu sendiri gitu.
Atau apa namanya dari pihak sekolahnya sendiri kadang ada yang mau, ada yang tidak gitu.
Namanya melestarikan kita tidak semudah yang dibayangkan gitu.
Kadang dukungan-dukungan dari sekolah juga kita diperlukan.
Jadi ya banyak sekali yang strategi harus kita bikin untuk gimana sekolah ini mau untuk belajar nari atau gamelan gitu.
Artinya melewati proses yang panjang, pasti ada tantangan dan tantangan. Iya, proses yang panjang. Ada, pasti ada. Boleh tantangan apa saja yang dihadapi? Iya.
Mungkin karena ini ya, karena saya sendiri sibuk dengan dunia saya sendiri.
Tapi juga saya juga harus melestarikan kesenian di Indramayu, khususnya gimana caranya.
Kalau kita tidak memberikan motivasi atau memberikan ilmu kita kepada anak dari usia dini, nanti habis gitu.
Maka dari itu kita larinya ke semacam sekolah, ekskul sekolah itu kan diperlukan.
Jadi setiap sekolah itu kalau bisa mengenal, mengenallah dulu atau wajib mengenal.
Nah, nanti ke sananya pasti mereka akan mau dengan sendirinya belajar gitu.
Memang dari sekolah kan anak-anak kadang ada yang mau, ada yang enggak. Beda sama anak yang belajar di sanggar kan sudah otomatis mereka ingin belajar, akhirnya datang ke sanggar walaupun bayar kan.
Airly tidak berjalan sendiri.
Dukungan guru dan semangat anak menari menjadi kekuatan tersendiri.
Melalui keterlibatan murid sekolah dasar kelas 4 hingga 6 di sekolah ini,
Airly juga ingin menyampaikan betapa pentingnya ilmu kesenian menari.
Topeng, dan gamelan di lingkungan pendidikan.
Alhamdulillah dengan ada.

Oleh kami, anak-anak baik itu dari

Itu betul-betul antusias, bahkan mereka berkeinginan untuk bertampil diri di depan di mana ada pementasan.
Di antaranya, di samping itu juga Expo Pendidikan di Kabupaten Indramayu oleh pemerintah daerah tingkat 2 Indramayu diminta untuk tampil.
Dan di samping itu juga ada lagi, yaitu hari ulang tahun Dewan Kesenian Indramayu juga ditampilkan melalui Gudpar.
Dan yang terakhir yaitu bahkan sampai anak didik saya yang namanya Surya itu sudah dibawa ke negara Jepang.
Ketika menjadi ibu, dia menjadi ibu terbaik bagi kami. Dan ketika di panggung, dia menjadi penari ya, yang bisa dinikmati dan bisa orang lain memberi komentarnya.
Menari, Airly tetap berjuang mengenalkan tari topeng ke berbagai belahan dunia. Belakangan, ia dan sanggarnya mengadakan pementasan di beberapa negara seperti Jepang, Inggris, dan Australia.
Semangat yang ia tularkan di sanggar telah melahirkan sejumlah penghargaan.
Puluhan piagam dan penghargaan ia raih.
Di antaranya Woman of the Year 2002, penghargaan seni dari pemerintah melalui Kementerian Kebudayaan dan Pariwisata.
Selain itu ada Lifetime Achievement pada Festival Topeng Nusantara 2010 dan sebuah penghargaan dari negeri Belanda.
Airly adalah anak ketiga dari lima bersaudara.
Ia membuat manajemen keluarga untuk mengurus Sanggar Mimi Rasinah.
Mulai gamelan, kostum,

Airly menjadi salah satu kunci yang mengatur setiap pertunjukan.
Ya, kalau Mbak Erli kan dia selalu terbuka, selalu ngobrol dengan saya sebagai keluarga.
Dan selalu keluh kesah dengan kita juga bagaimana melestarikan kesenian tari topeng.
Karena Mbak Erli itu mirip dengan Mimi Rasinah, jujur.
Dan selalu terbuka, baik masalah manajemennya.
Maupun ketika ada persoalan-persoalan lain yang mungkin terkecuali persoalan pribadi.
mbak airly itu mirip dengan mimi rasinah jujur dan perut
mbak airly itu mirip dengan mimi rasinah jujur dan perut
Ibunda Airly, Mimi Waci, menjadi orang yang selalu berada di depan mendukung Airly.
Airly dan Mimi Wacih adalah guru inti sanggar ini.
Sesekali mereka bergantian mengajar tari di sanggar.

Wacih masih ingat betul bagaimana saat Airly menari dari kecil hingga saat ini.
Katanya kalau ini kalau jadi dalang topeng, jadi penari topeng harus sabar deh ya.
Kalau harus ini, harus telaten, kalau ada omongan apa-apa jangan dikiraukan.
Jangan sampai cari musuhan, jangan. Sabar saja.
Nanti Mimi tuh punya gerakan kayak gini, kamu udah usah itu niru itu niru itu.
Cariin aja punya Mimi Rasinah yang baik gitu.
Yang jeleknya dibuang, yang bagusnya dipakai.
Nanti kalau besok udah Mimi nggak ada, katanya kamu harus bisa memimpin anak-anak.
Melestarikan topeng, jangan sampai kayak Mimi dulu.

ada yang berpengalaman ada yang berpengalaman
ada yang berpengalaman ada yang berpengalaman
Pada 2006,
Airly Rasinah menikah dengan Ade Jayani.
Mereka dikaruniai dua anak, yaitu Walan Jayani 9 tahun dan Wulan Sechan Fortuna 4 tahun.
Sejak kecil, Airly dan Ade sudah mengenalkan seni kepada kedua anak mereka.
Airly mengenalkan tarian kepada Wulan dan gamelan kepada Walan.
Jadi Mbak Eri tetap dia sebagai ibu rumah tangga.
Sama dengan perempuan-perempuan yang lain.
Tetap pagi memasak untuk sarapan untuk anak-anak.
Dan ketika mungkin seminggu sekali atau apa.
Kita bersama dengan anak-anak juga liburan dari aktivitas kita.
Kegiatan sehari-hari yang ya kadangkala sangat membebani pikiran.
Dan itulah kesenangan ketika berkumpul dengan keluarga dan anak-anak.
Bisa bersenyum dan bercerita bersama.
Dengan anak-anak.
Menjelang pukul 6 sore itu, di malam Jumat, Airly bergegas menyiapkan sesajen.
Berupa sejumlah gelas berisi teh dan kopi, kelapa muda atau degan, beras serta daun melati.
Airly juga membakar wewangian atau ukup.
Cukup, suasana di sekitar sanggar pun menjadi tenang dan wangi.
Sesajen tersebut dipersembahkan bagi topeng yang berusia 300 tahun lebih.
Dan menjadi warisan turun-temurun keluarga Airly.
Ritual malam Jumat ini menjadi wajib bagi Airly.
Namun Airly berpedoman, selain sebagai persembahan,
Sesajen diberikan demi menjaga estetika dan kualitas topeng.
suasana memang terasa
suasana memang terasa
Suasana memang terasa sedikit mistis.
Doa dipanjatkan di atas panggung atau tepat di depan gamelan.
Setelah selesai, Airly beranjak ke makam sang leluhur dan nenek Mimi Rasinah.
Yang berlokasi tepat di samping sanggar.
Inilah yang dapat dilakukan Airly untuk mengenang Mimi Rasinah.
Ya, dia bilang yang paling melekat itu kan satu ya.
Kamu dalam artian menari sampai mati.
Maksudnya mandi sampai mati itu selagi kita masih diberi umur.
Kita mencoba untuk terus bergelut di dunia seni.
Terutama menari atau musik atau lain gitu.
Nah, kalau kita sudah mati kan tidak bisa ini kan ibaratnya, nah namanya ini supaya bisa harum.
Dengan karyanya itu yang diungkapkan.
Jadi kata-kata menarilah sampai mati.
Mimi kan kadang bilang menarilah sampai mati.
Karena itu umur kita masih diberi kepanjangan umur.
Harus aktivitasnya ya kita digunakan yang sebaik mungkin gitu.
Untuk aktivitas kita sebagai seorang seniman.